Mati.
di mana ada keributan
Au ni. Ini aku nak ini.
Nih.
Keributan antara dua pengendara motor ini.
Menarik perhatian polisi yang sedang melakukan razia kendaraan.
Di Jalan Kolonel Atmo Minggu malam.
Keributan berawal saat salah satu sepeda motor nekat melawan arus.
Diduga untuk menghindari razia yang sedang berlangsung.
Insiden ini sempat menjadi tontonan warga.
Belum sempat melarikan diri.
Sepeda motor yang dinaiki dua pemuda ini.
Langsung bisa diamankan polisi yang bertugas.
Motor yang dikendarai tidak dilengkapi dengan surat kendaraan.
Beberapa kendaraan roda 2 didapati selain tidak dilengkapi.
Surat-surat yang sah.
Polisi juga mendapati motor yang sudah dimodifikasi.
Tidak sesuai peraturan yang berlaku.
Laksanakan secara rutin.
Jadi setiap malam minggu kita laksanakan kegiatan.

Para pengendara, terutama R2 yang tidak memakai helm, kemudian tidak melengkapi dengan surat-surat kendaraan.
Razia kendaraan ini merupakan kegiatan rutin yang dilakukan.
Untuk menciptakan rasa aman dan nyaman di kota Palembang.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.